Begitu tereskalasi, itu sebenarnya ke mana pun pelaku pasti kita akan kejar.
Pelaku itu tertangkap less than 24 hours.
Di Grab ini istilahnya nih kita balapan nih, Mas.
Dengan mereka yang selalu mencari celah untuk melakukan kriminalitas.
Nah, ini tuh kita nggak pernah nih ngasih tahu ke khalayak ramai.
Setiap orang tanpa melihat gender atau apa pun juga.
Itu mempunyai kesempatan yang sama untuk mendapatkan ini.
Kabar baik nih. Sedang punya waktu ngobrol nggak, Mbak?
Kebetulan hari ini saya lagi mantau pelatihan driver nih di Grab Excellence Center.
Tapi udah hampir selesai sih. Ada yang bisa dibantu, Mas Inu?
Saya penasaran nih sama kasus yang lagi viral nih kemarin.
Kalau gitu kita ketemu buat ngobrol di sini aja gimana, Mas?
Nanti saya kirimin deh lokasinya ya.
Cek kembali barang-barang, pastikan tidak ada yang tertinggal.
Dan terima kasih telah menggunakan GrabCar Premium dengan saya Adi Witono.
Thank you, Adi, sudah diantar dengan selamat.
Kabar baik, thank you. Gimana? Lagi sibuk apa sekarang?
Sekarang lagi sibuk ini nih, saya fokus buat pelayanan konsumen.
Sama untuk keselamatan Grab.
Sesuatu yang penting buat konsumen dan pelanggan Grab.
Ini adalah Grab Excellence. Grab Excellence
Iya, tadi aku ngeliat pelatihan para driver.
Karena ini adalah salah satu tempat pelatihan driver yang face to.
Tempat apa nih, Mbak Neneng? Keren banget ini.
Studio buat bikin materi-materi training yang kami lakukan buat para driver kami.
Cukup sering berarti ada kegiatan di sini, Mbak?
Jadi baik untuk pembuatan training online.
Maupun juga untuk training yang face to face.
Nah, kita ngomong driver, kemarin ada isu yang sangat santer dan viral ya.
Sebenarnya kejadiannya gimana tuh, Mbak?
Jadi sebenarnya memang kami tidak menyangkal bahwa ada keterlambatan eskalasi.
Jadi dari hati yang paling dalam.
Saya sebagai wakil dari manajemen mohon maaf.
Baik kepada korban maupun kepada konsumen Grab yang merasa dikecewakan.
Nah, kronologinya adalah seperti ini nih, Mas.
Senin malam itu ada laporan masuk ke customer service.
Kemudian kami dan pelapor itu berhubungan.
Nah, yang salah adalah baru 22 jam kemudian.
Setelah kontak itu, pelapor baru dikontak lagi.
Oh, ada jeda yang cukup panjang ya.
Itu unacceptable.
Dan itu sekali lagi.
Saya mohon maaf baik kepada korban maupun kepada semua konsumen Grab yang kecewa.
Nah, padahal SOP kami itu, Mas Inu,
Setelah ada laporan polisi.
Itu harusnya less than, jadi kurang dari 3 jam.
Itu adalah SOP kami. SOP.
Itu sebenarnya ke mana pun pelaku pasti kita akan kejar.
Nah, tapi yang paling berhak lapor polisi.
Dan yang berhak menangkap.
Tidak bisa menangkap.
Nah, setelah kejadian yang pada kejadian ini nih.
Jadi kurang dari 24 jam.
Itu pelaku bisa ditangkap.
Dan itu memang betul-betul hasil kerjasama antara Grab.
Dengan pihak kepolisian dari Polrestabes Jakarta Barat.
Nah, kami itu menurunkan Satgas.
Kami melacak di mana keberadaan pelaku.
Jadi semuanya, Mas, teknologi, Satgas.
Dan kami berterima kasih sekali kepada Polres Jakarta Barat.
Karena bisa dengan sigap dan bekerja sama dengan kami.
Karena kalau enggak, nggak mungkin lah, Mas.
Less than, kurang dari 24 jam itu bisa ditangkap.
Jadi dengan bantuan teknologi tadi.
Kemampuan untuk men-track dan mengejar.
Dan kemudian menangkap pelakunya tadi bisa dilakukan.
Ada dugaan bahwa ini baru ditangani setelah viral, betul Mbak Neneng?
Nah, jadi gini, Mas.
Yang masuk ke Grab.
Baik itu viral maupun tidak viral.
Nah, kalau Mas ini tahu bahwa
Laporan yang masuk ke Grab.
Ada yang masalah misalnya.
Atau juga ada yang curian.
Ketinggalan di mobil, barang di mobil. Barang ya, itu Common banget.
Nah, terus ada juga hal-hal yang
Sebenarnya tidak terjadi tapi dilaporkan.
Jadi kalau dikatakan, oh kalau baru viral,
Karena kalau baik viral maupun tidak viral.
Kalau yang nggak viral kan kita nggak bisa loh.
Itu kan ada apa tuh namanya? Ada kode etik.
Ada privacy juga kan terkait dengan nama. Ada privacy juga. Dan
Satuan tugas kami ini, Mas Inu.
Biasanya sampai ke kejadian.
Itu.
Dan kami punya satuan tugas itu.
Dan kabupaten di seluruh wilayah yang ada Grab.
Ngasih tahu ke khalayak ramai.
Standar operasionalnya semua sama.
Jadi mereka akan langsung ke kejadian.
Contohnya, Mas Inu tahu.
Tabrakan di tol lingkar. Iya.
Dalam kota apa gitu kan.
Kami bawa korbannya ke rumah sakit.
Dan semuanya kami tangani.
Itu bentuk tanggung jawab yang diberikan Grab.
Kalau drivernya yang kecelakaan.
Itu juga satgasnya datengin driver.
Ketika kejadian kemarin cukup viral.
Dan kemudian ada perasaan bahwa.
Apa yang kemudian dilakukan oleh Grab?
Kan kami waktu itu berjanji.
Staf yang menangani itu.
Dan kami perbaiki lagi.
Kemudian kami training semua.
Semuanya kami training lagi.
Dan semua harus refresh training.
Supaya nggak salah lagi gitu.
Terus yang berikutnya juga.
Sekarang kami membuat fitur.
Buat yang in charge dan manajernya.
Supaya kalau lebih dari 1,5 jam dia belum. Tidak
Kita benar-benar perhatikan, Mas.
Jadi ruang yang kemudian didapat dari peristiwa ini sebenarnya.
Kesempatan untuk melakukan perbaikan terus-menerus.
Dan perbaikan itu tidak hanya SOP kan, Mas.
Dan juga dengan menggunakan teknologi.
Apalagi yang harus kami lakukan?
Gimana caranya supaya juga dengan teknologi.
Itu kemungkinannya terus diperkecil.
Upaya untuk mencegah adanya ruang.
Entah kejahatan atau ketidakamanan bagi pengguna.
Dengan teknologi bisa diminimalkan.
Lalu untuk upaya yang kemudian dilakukan bersama-sama.
Dan tempat ini kan menjadi kayak senternya ya.
Apa yang kemudian dilakukan untuk
Tadi kan ada refreshment untuk semua driver lagi.
Dan juga dari lingkaran di dalamnya sendiri juga.
Kami biar bagaimanapun juga.
Driver, merchant, semua itu kan.
Manusia itu kompleks kan, Mas. Persis.
Jadi training adalah satu hal.
Tapi yang kami lakukan juga adalah.
Kami melakukan tes psikologi.
Itu berkala dari awal atau ada berkala?
Dan setiap kali diperbaiki.
Enggak, yang ini face to face. Face to face.
Karena kami selalu gimana caranya.
Apakah itu social violence.
Dan kejadian ini kemarin.
Membuat kami untuk nge-push.
Dengan metode yang lebih baru.
Untuk bisa mencegah atau mengantisipasi.
Itu kami akan memastikan.
Bahwa si individu itu.
Jadi kami tidak menjudge mereka.
Yang mengikuti training face to face.
Dengan Fakultas Psikologi UI.
Sebenarnya karena kami juga banyak data kan.
Dan tahapan-tahapan yang dilakukan tadi.
Yang kami tes psikologi itu.
Bahwa kita benar-benar serius loh.
Kami tidak akan pernah.
Itu adalah selalu yang paling advance.
Dengan langkah yang dilakukan.
Lalu melihat apa yang sudah terjadi gitu ya.
Untuk supaya merekam pembicaraan.
Saya contohkan kepada Mas Inu tuh tadi.
Jadi kalau Mas Inu tadi di perjalanan.
Jadi kalau Mas Inul lagi di perjalanan,
Tapi juga ada tombol darurat di situ.
Nah, itu tapi kan berarti jadi dua kali.
Dan kami juga selalu ingin memastikan.
Itu menuliskan emergency contact.
Karena masih banyak yang belum menuliskan emergency contact.
Nomornya itu. Saya harus segera ngecek aplikasi.
Apakah saya sudah masukkan emergensi juga?
Dengan mereka yang selalu mencari.
Kami punya komunitas-komunitas.
Ada yang udah lulus.
Ada yang udah sampai master.
Perempuan kepada perempuan-perempuan di luar sana.
Merindukan ada ruang yang setara.
Dan punya kesempatan dapat income tadi.